Dewan Perwakilan Rakyat Jumat pagi menggelar sidang paripurna masa sidang keempat di gedung DPR Jakarta.
Dalam sidang paripurna ini, anggota pengganti antar waktu dilantik dan hasil uji kelayakan calon kantor akuntan publik pemeriksa laporan keuangan BPK disampaikan.
Sayangnya pembahasan rancangan undang-undang belum selesai pada masa sidang ini.
Sidang paripurna DPR masa sidang keempat dipimpin Ketua DPR Ade Komarudin.
Dalam masa sidang ini, pembahasan rancangan undang-undang belum diselesaikan, termasuk RUU Pengampunan Pajak atau Tax Amnesty.
Panitia kerja tax amnesty baru dibentuk dan akan mulai bekerja setelah reses.
Diharapkan setelah reses dan memasuki masa sidang baru, keputusan RUU Tax Amnesty ditetapkan.
Selain itu, RUU Pemilihan Kepala Daerah diharapkan selesai dibahas pada masa sidang mendatang.